Saudara, Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK menawarkan perlindungan untuk Aep sebagai saksi kunci kasus pembunuhan Vina Cirebon.
Tawaran perlindungan untuk Aep dilakukan agar dapat mengungkap misteri kasus pembunuhan ini.
Waktu penangkapan itu Pegi itu nggak ada ya, tapi waktu pas kejadian itu ada.
Seorang warga bernama Aep muncul ke publik dan mengaku sebagai saksi kunci kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Di Cirebon pada 2016 silam. Aep menyatakan melihat kronologi kasus pembunuhan Vina dan Eki dan mengenali wajah.
Para pelaku termasuk DPO dalam kasus itu. Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK.
Menemui Aep dan menawarkan perlindungan sebagai saksi kunci kasus pembunuhan Vina dan Eki. Wakil
Ketua LPSK Susilaningtyas mengatakan, pertemuan Aep dengan LPSK sejauh ini masih dalam tahap.
Diskusi, Aep pun belum memberikan jawaban untuk menerima.
Mantan Kabareskrim Komjen Purnawirawan Ito Sumardi meyakini.
Jika Aep merupakan satu dari dua saksi kunci dalam kasus ini.
Kesaksian Aep menjadi pengungkap kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Sehingga ditetapkan 8 terpidana dan 3 DPO.
Namun, terkait ketidakhadiran Aep dalam persidangan,
Diakui Ito merupakan kewenangan hakim untuk melindungi saksi.
Dengan cerai ini kan yang membuka.
Mengungkap kejadian yang sebenarnya.
Itu dia memberitahukan kepada orang tua almarhum Eki.
Hingga kemudian bisa diamankan 8 orang.
Nah, kalau dari dua orang ini kemudian.
Itu adalah merupakan kewenangan hakim.
Jadi kalau hakim menganggap mungkin.
Untuk keselamatan atau keamanan tidak perlu dihadirkan.
Dengan keterangan yang disampaikan di BAP.
Saudara Aib dan saudara Dede ini adalah.
Merupakan kesaksian kunci sehingga bisa mengungkap kasus ini.
Karena tanpa kesaksian mereka berdua.
Tentunya kasus ini tidak akan mungkin bisa terungkap.
Sebelumnya, kuasa hukum salah satu terpidana kasus Vina Saka Tatal,
Yang mengaku saksi kunci kasus ini.
Tidak hadir di sidang sehingga tak mengenalinya.
Padahal Aep dan Dede adalah pemberi informasi.
Yang pertama kali melihat detik-detik.
Sebelum kejadian pembunuhan Vina dan Eki tahun 2016.